Presiden kelima Republik Indonesia Megawati Soekarno Putri mendapatkan gelar Doktor Honoris Causa di bidang politik dan pemerintah.
Gelar ini diberikan Universitas Padjadjaran Bandung.
Megawati yang sempat mengenyam pendidikan di Fakultas Pertanian Universitas Padjadjaran tahun 1965 hingga 1960.
Dianggap mempunyai pemikiran dan kebijakan yang bermanfaat bagi rakyat Indonesia.
Baik sebelum menjadi presiden, saat menjadi presiden, dan sesudah menjadi presiden.
Salah satu ukurannya adalah Undang-Undang Nomor 40 Tahun 2004 tentang Sistem Jaminan Sosial Nasional yang menjadi cikal bakal BPJS sekarang.
Dalam orasi ilmiahnya, Mega mengaku suka psikologi namun dipaksa masuk Fakultas Pertanian oleh ayahnya, Soekarno.
Alasannya agar mengetahui ketahanan pangan yang menjadi salah satu kunci bertahannya satu bangsa.